Wah, wah, wah, kompak banget emak sama anak jadi napi baru.
Eh, lu udah tanya belum sama nyokap lu?
Gimana tuh laki lu?
Lo tuh gak ada habisnya ya mau cari masalah sama gue.
Mau lo tuh apa sih, hah?
Tapi kenapa, Din?
Kenapa kalian menyembunyikan ini dari saya?
Apa saya tidak pantas bersama Rena?
Apa saya tidak pantas untuk memeluk Rena?
Untuk menyayangi Rena.
Kenapa Andin?
Itu yang kamu mau, Mas.
Dengan semua luka yang udah kamu kasih ke kita.
Dengan tuduhan itu semua.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke aku, Mas.
Dengan semua hinaan itu.
Dengan kamu juga membiarkan aku berjuang di dalam penjara.
Itu yang kamu mau, Mas.
Asal kamu tahu, Mas.
Rena juga gak tahu aku ibu kandungnya.
Yang dia tahu aku adalah ibu yang udah mengadopsi dia.
Dia gak tahu aku ibunya.
Reina masih kecil.
Rena gak tahu apa-apa.
Aku juga hancur, Mas.
Ketika dia tanya.
Kenapa dia ditaruh di panti asuhan?
Dan tiba-tiba kamu datang dan kamu bilang kamu papanya.
Kamu gak bikin dia tambah bingung.
Kamu gak bikin dia jadi tambah sedih.
Kenapa si om baik ini taruh di panti asuhan?
Kenapa mamanya gak mau ngurusin dia?
Kamu mau itu ditanyain mas sama dia.
Kamu jangan mikirin kebenaran buat kamu doang.
Harus mikirin untuk Reina.
Psikisnya dia gimana?
Apa yang udah dia laluin selama ini.
Kamu akan biarin itu terjadi?
Gak akan pernah tahu.
Dan aku akan juga.
Rena untuk ketemu sama.
Sama kamu. Asalkan satu hal.
Anda tidak memberitahu Rena kalau Anda adalah ayah kandungnya.
Kami akan bawa Rena ke sini.
Anda memenuhi syarat itu atau tidak?
Kalau Anda tidak mau, Anda akan melawan kami di persidangan.
Karena Anda sama sekali tidak punya hak atas Rena.
Saya yang membesarkan Rena dari bayi.
Dan setelah itu.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Anda bertemu dengan Reina sampai kapan pun.
Yang pertama atau yang kedua?
Keputusan.

Rena tidak akan tahu aku ayahnya. Sampai waktu.
Aku mohon, Andin.
Besok aku akan bawa Rena.
sampai waktu yang pas
ketika dia sudah mengerti semuanya
kami pasti akan bicarakan soal ini
Tapi gimana?
ajak dia kesini
aku akan bawa rana kesini sama basah
Gimana?
aku berbangga nyangka akhirnya tiba saatnya
aku kasih tau mas
udah kamu tenang ya
kita diskusikan ini sama mama
Ya.
Ayo dong cepetan kita ke ruang rawatnya Nino.
Mama tuh pengen tahu.
Ya, pelan-pelan, Ma.
Jangan buru-buru tuh, akhirnya jatuh kan.
Pak, Mama tuh penasaran. Mama pengen tahu Rena cucu kita atau bukan.
Gimana, udah lebih tenang?
Kita mampir ke panti dulu yuk.
Kan besok mau ada syukuran 4 bulan.
aku mau kasih sumbangan ke panti

iya mas boleh
Aku mau kasih sumbangan ke panti.
Udah lama juga kita nggak mampir ke sana, ya.
Iya mas, boleh.
Gitu dong sayang, makannya yang banyak ya.
Biar bayi kamu juga sehat kan di kandungannya.
Kompak banget emak sama anak jadi napi baru.
Eh, lu udah tanya belum sama nyokap lu?
emaknya udah nyokap
emaknya udah nyokap
Laki lo.
Nikah.
Lagi.
gimana tuh lagi lu
Gak ada habisnya ya mau cari masalah sama gue.
Mau lo tuh apa sih, hah?